PDI Perjuangan akan menggelar rapat kerja nasional ketiga pada tanggal 6 Juni hari ini hingga 8 Juni di Sekolah Partai Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto memastikan Presiden Jokowi, Ketua Umum Megawati, dan bakal calon Presiden PDIP Ganjar Pranowo turut hadir dalam agenda Rakernas tersebut.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto pada Senin menekankan bahwa agenda Rakernas ini mengundang sejumlah kepala daerah yang akan memaparkan kebijakan dalam mengentaskan kemiskinan. Mengapa Rakernas DKI Pimpin anak Patar
Mulai dari Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, Wali Kota Surabaya, Eri Cahyadi, hingga Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Hasto juga memastikan kehadiran Presiden Jokowi dan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri dalam pembukaan Rakernas PDIP.
Keduanya akan menyampaikan.
Pidato secara tertutup karena berkaitan dengan kebijakan strategis partai dalam menghadapi Pilpres 2024.
pidato secara tertutup karena berkaitan dengan kebijakan strategis partai dalam menghadapi pilpres dua ribu dua puluh empat
pidato secara tertutup karena berkaitan dengan kebijakan strategis partai dalam menghadapi pilpres dua ribu dua puluh empat